Semenjak harga bahan bakar minyak mengalami kenaikan pada 3 September lalu,
Tarif angkutan kota atau angkot di Jakarta belum naik.
Meskipun begitu, Dinas Perhubungan atau Dishub DKI Jakarta
Telah mengusulkan kenaikan tarif angkot sebesar Rp1.000.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta telah mengusulkan kenaikan tarif angkutan kota.
Yang tidak terintegrasi dengan Jaklingko kepada Gubernur DKI Jakarta.
Tarif yang dinaikkan yaitu sebesar Rp1.000.
Dan hal ini terjadi karena dampak dari naiknya BBM pada 3 September lalu.
Kini saya sudah berada di angkot jurusan Kampung Rambutan Depok nomor 19.
Untuk jarak dekat, tarif yang dipatok masih normal sekitar Rp5.000.
Namun jika saya naik dari Kampung Rambutan hingga Depok,
Tarif yang dipatok itu sebesar Rp15.000.
Yang mana mengalami kenaikan sebesar Rp5.000 dari Rp10.000.
Lalu, kapankah usulan ini akan diputuskan?
Beberapa sopir angkot reguler non-Jaklingko yang ditemui di Terminal Kampung Rambutan
Selasa siang pun mengaku keberatan.
Dengan tarif angkot yang belum dinaikkan oleh pemerintah.
Sementara harga BBM sudah naik.
Meskipun begitu, ada beberapa sopir yang menaikkan tarif.
Dan tak jarang ditolak oleh penumpang.
Sejak kenaikan BBM sekarang saya jadi bebannya berat.
Yang seharusnya 150.
Tapi ya untuk orang-orang ini keberatan untuk di lapangan.
Untuk semua penumpang.
Penumpangnya berat kalau bilang saya naik tarif.
Jadi intinya gimana cari jalan keluarnya dari pihak orang-orang yang berkaitan.
Keluhan serupa juga dilontarkan sopir lainnya.
Terjadinya kenaikan harga BBM merupakan hal yang berat.
Terlebih dengan sepinya penumpang.
Menurut saya kalau tarif angkot dinaikkan, oh, sangat banget dibutuhkan sih.
Karena kan udah pada naik semua, setoran juga udah pada naik sih, Mbak.
Jadinya kan kalau nggak dinaikin gimana ya, tambah pening kepala, Mbak.
Salah satu penumpang angkot nomor 37 jurusan Kampung Rambutan Cibinong.
Mengaku tidak keberatan dengan adanya kenaikan tarif angkot.
Karena ia merasa prihatin dengan para sopir angkot.
Kalau saya ikut aja deh.
Kesian juga sama sopir angkot.
Sama-sama kalau dia naik tarif kan, naik BBM, dia juga harus naikin tarif dong.
Iya, kasihan dia juga kan sama.
Dia juga nggak pengen kali naik BBM kalau.
Hingga Senin kemarin belum muncul keputusan terkait kenaikan tarif angkot.
Jika sudah ada keputusan penyesuaian tarif, sopir angkot diizinkan untuk menaikkan tarif.